Penjaga pantai Amerika Serikat melaporkan telah menemukan potongan tubuh yang diduga sisa jasad manusia.
Yang menjadi korban kapal selam Titan yang meledak pada 18 Juni lalu.
Puing-puing kapal selam Titan telah tiba di pelabuhan St. John, Newfoundland, Kanada pada Rabu.
Pecahan kapal selam ditemukan berserakan di dasar laut sekitar 488 meter dari bangkai kapal Titanic.
Otoritas tempat belum mengidentifikasi potongan tubuh yang diduga sisa jasad manusia yang ditemukan.
Bersama serpihan kapal selam tersebut.
Di antara penumpang kapal selam Titan adalah Stockton Rush, pilot kapal selam sekaligus CEO OceanGate Expeditions.
Penumpang lainnya adalah miliarder Inggris Hamish Harding, pengusaha kelahiran Pakistan Shahzada Daud.
Dan putranya Sulaiman serta ahli kelautan Prancis Paul Henry Nargeolet.